Jadi ikut Teh Kinasih.
Teh Kinasih ragu-ragu.
Yaudah, gak usah.
Kalau nggak usah aku di mana?
Udah punya kerjaan baru belum?
Saya bukan ngajak.
Mang Uu di sini aja.
jangan dikasih pedes
Pedas.
jangan dikasih pede
Kamu udah duluan?
Iya, mumpung si bos belum datang.
Kapan kita pindah rumah?
Akang gak ada rencana pindah rumah.
Akang kan sekarang udah banyak uang.
Semua uang dari terminal kan dikasih ke Akang, nggak di store ke Kang Mus.
Uang di terminal buat dibagi-bagi.
Bukan buat akang semua.
Ya, tapi sisanya nggak di store ke Kang Mus kan?
Buat beli rumah.
Kita mah seharian panas-panasan.
Si bos mah enak.
Datang siang, terus minta uang.
Namanya juga bos.
Uang yang udah Akang kumpulin nanti mau dipakai buat modal.
Akang mau coba usaha lele lagi.
Nanti akan rugi lagi.
Kamu gak kepengen jadi bos?
Sakieu ge udah uyuhan.
Gak pengen jadi bos segala.
Yang penting setiap hari ada pemasukan.
Kalau saya jadi bos.
Pemasukan buat kamu.
Pembagian buat kamu.
Saya jamin lebih banyak.
Kamu jadi bos.
Kupat tahu kayaknya enak.
Kamu kan tadi sudah makan mie ayam.
Kupat tahu belum?
Ciroyom, Ciroyom. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Ciroyom.
Kalau bos di terminal bukan Kang Gobang, kamu gimana?
Ah, saya mah bebas, yang penting saya masih di sini.
Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom. Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
Tasik, tasik, tasik.
Tasik, tasik, tasik.
Si Kemot gak kira-kira dia mau jadi bos di sini.
Makasih, Bu ya.
Tapi punya kumis juga kan?
sampai jumpa disini
Gorengannya 10 dibungkus.
Masih belum kenyang.
Teteh katanya janda ya?
Kamu gak usah ngasih uang cash ke saya.
Ke rekening saya.
Setiap hari jam 2.
Kecuali Sabtu sama Minggu.
sama hari jam dua
Sama uang yang hari Senin.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Katanya pengen jadi bos di sini.
Si Kemot nggak usah didengar.
Dia pernah jatuh dari motor.
Kepalanya kebentur aspal.
sini saya bakalan kebocoran
bisa gak cari wc
WC.
Saya nggak berani bergerak, takut keluar.
Kamu kenapa belum nikah?
Belum ada yang cocok.
Belum ada yang cocok atau belum ada yang mau?
Sama kamu aja ada yang mau, masa sama saya enggak?
Sepi terus nih, Jang.
Pusing nih kalau sepi terus.
Saya lebih pusing.
Kamu mah mending masih single.
Saya udah dobel, bukan cuma dobel.
Di belakang saya ada supporter, ada anak sama mertua.
Yang pertama dan paling penting adalah dia itu perempuan.
Ya iya tuh, itu mah nggak usah diomongin.
Yang kedua, harus cantik.
Saya mah belum berani kalau harus rumah tangga sekarang.
Buat hidup sendiri gini aja udah susah.
Tapi kamu gak usah takut, setiap orang rezekinya beda.
Gak semua seperti saya.
Memang gak semua, tapi banyak.
Saya mau fokus dulu usaha.
Kalau sudah mapan.
Baru saya mau mikirin soal perempuan.
Kalau belum mapan, terus ada perempuan cantik mau sama kamu, gimana?
Sikat aja lah kalau cakep mah.
Di kantor kita kan banyak karyawan cantik, nggak ada yang kamu taksir.
Kamu udah jalan?
Udah, aku juga sebentar lagi jalan.
Kinanti nggak kerja.
Kinanti ngundurin diri, Mang.
Kinanti kan baru kerja beberapa.
Kenapa nggak betah?
Ada peluang di tempat lain yang lebih bagus, Mang.
Kinanti punya alasan lain.
Mamang boleh tahu?
Bertahun-tahun pertanyaan yang ada di kepala Kinanti tentang Papi.
Pertanyaan tentang siapa papi.
Di luar rumah.
Pertanyaan tentang papi selain sebagai ayah Kinanti.
Dan pertanyaan, apa papi memang benar?
Seperti yang Kinanti dengar dari orang lain.
Papi bukan orang jahat.
Biarpun banyak orang yang ngira begitu.
Supaya bisa mencari nafkah untuk keluarganya.
Menganggap banyak orang.
Ngejaga banyak orang.
Apa hubungannya dengan Kinanti mau pindah kerja ke Jakarta?
Rumah di mana?
Kinanti dibesarkan sama papi.
Kinanti tinggalin sampai sekarang.
Seperti masih di masa lalu, Mang.
Kinanti selalu sedih.
Kalau Kinanti duduk sendirian.
Di ruang tengah.
Kinanti tersiksa, Mang.
Kinanti tersiksa perasaan kangen.
Kalau Kinanti nggak lihat kursi yang ada di teras.
Kursi di mana Papi biasa duduk.
Kinanti harus pergi.
Tidak harus pergi.
Mereka akan selalu ada.
Ke mana pun Kinanti pergi.
Kang Mus sudah tahu.
Kinanti mau pindah ke Jakarta.
Kang Mus harus tahu.
Sebab dia yang memegang amanah dari papi.
Untuk menjaga Kinanti.
Jadi nama karyawan.

Banyak orang-orang yang kerja sama.

Nanti juga bakal banyak orang yang kerja sama Akang.
Orang-orang yang kerja di sini.
Bukan cuma masa lalu.
Papi kamu adalah sejarah.
Kinanti boleh pergi.
bukan cuma masa lalu
bukan cuma masa lalu
Tidak boleh dilupakan.
Bukan untuk menjadi beban.
Tapi harus jadi kekuatan.
Mengalir di diri kamu.
Bukan Bahar yang.
bukan bahar yang
Pernah melakukan kesalahan.
Selagi dia masih ada.
tapi jadilah bahar
Tapi jadilah bahar.
Yang menjadi orang baik.
ketika dia pergi
Ketika dia pergi.
ketika dia pergi
ketika dia pergi
ketika dia pergi
ketika dia pergi
Siapa yang mau Akang ajak kerja?
Sebanyak orang yang mau.
Sebanyak orang yang butuh.
Usaha kita usaha kecil, Kang.
Tapi suatu saat akan jadi usaha yang besar.
Halo? Halo?
Lagi sibuk? Biasa.
Berapa? Sore.
Mau makan siang?
Saya jatuh cinta.
Kayaknya Johnny stres.
Barusan dia telepon.
Cuma bilang, saya jatuh cinta.
Terus dia tutup.
Kata Iwan, Jenny kayaknya stres.
Kata Iwan, Johnny barusan nelpon.
Cuma bilang saya jatuh cinta.
Terus dia tutup.
Wan, terima kasih buat infonya.
Jatuh cinta itu sama dengan buang sampah.
Emangnya saya salah kalau jatuh cinta sama Teh Prita?
Berharap itu jangan terlalu tinggi.
Di kantor ada cowok yang suka sama Kinanti nggak?
Yang suka sih banyak.
Tapi belum ada yang ngedeketin.
Gak ada yang senekat Uyan ya?
Kamu temenan sama Uyan udah lama?
Dulu aku tinggal di Bojongsoang juga.
Kata Kinanti, Uyan temen.
Teman waktu dari zaman sekolahnya.
Tapi aku ngeliatnya Uyan suka sama Kinanti.
Ah, Uyan mah sama siapa juga suka.
Kalian udah lama?
Ada apa ngajak ketemuan?
Aku kan bukan model.
Gak mungkin lah aku bohong.
Uyan mah kerjaannya nggombal ke mana-mana.
Bukan cuma Kinanti, masih banyak yang lain, termasuk aku.
Kalau Uyan ganteng, bisa habis perempuan se-Bandung.
untung uian gak gitu
Ganteng ya?
Sayang aku nggak ganteng.
Jadi aku nggak pede buat bilang.
Hai cantik, aku suka sama kamu.
Ih, Kak Uyan.
Aku harus nelfon Uyan.
Kita ketemuannya besok aja ya.
Nanti aku kabarin lagi.
itu udah bere data
Apa?
Papa.

udah jatuh aja
Kita. Apa?
Dan Esi.
Mus, Esi dan.
Kepanjangan atuh, Mak.
Bos merangkap dosen.
Ini Jesse, calon mahasiswa baru.
Selamat datang di kantor pusat yang sekaligus kampus ABC.
Akademis Bandung Copet.
Jangan memandang sekitar.

Ini hanya tipuan semata untuk menghindari perhatian masyarakat.
Yang mana sebagian dari mereka adalah calon korban kita.
Bayangkan, kalau kantor pusat yang sekaligus kampus ABC.
Akademi Bandung Copet berupa bangunan megah.
Kita mungkin bisa habis diringkus polisi sebelum sempat beraksi.
jangan lupa kita akan mencari penyelamat

Dulu formulir pendaftarannya.
Nanti disertakan pas foto ukuran 4x6 berwarna.
Ingat, fotonya harus sambil tersenyum.
Saya belum punya foto, harus foto dulu.
Kalau nggak punya pas foto yang sudah dicetak.
Nanti fotonya dikirim ke HP saya.
Emak nggak setuju.
Merek kicimpring kita, kicimpring Kang Mus.
Atau Kicimpring Mus, Esih, dan Emak.
Bahannya udah mau habis.
Kalau merek itu harus yang gampang diucap, gampang diingat.
Mus dan emak gampang diucap, gampang diingat.
Bilang aja kamu iri.
Kalau mereknya Mus dan Emak.
Nama kamu gak dibawa.
Itu udah mak pikirin.
Makanya mak kasih usulan yang kedua.
Kicimpring, Emus, Esi, dan Emak.
Si Neng namanya nggak dibawa.
Jadinya kicimpring emus.

Kalau ada emus, Esi, emak, dan Neng.
Itu artinya keluarga Kang Mus.
itu artinya keluarga kang mus
Gimana kalau mereknya diganti?
Jadi kicimpring keluarga Kang Mus.
Kicimpring keluarga Kang Mus mah kepanjangan sih.
Merek itu harus gampang diucap, gampang diingat.
Cukup kicimpring Kang Mus.
cukup kicimpring kang mus
Ceu Edo takut sama saya?
Kenapa Kang mau senyum sama saya?
Jadinya saya senyum.
Oh.
Emang.
Emangnya Ce Edo kira kenapa?
emangnya seyado kira kenapa
suami seyado masih nganggur
Suami Ceu Edo masih nganggur?
Mau nggak kerja di sini?
Apa ya istilahnya?
Sales atau apa gitu.
Pokoknya tugasnya cari toko toko yang ngejual oleh oleh.
Tawarin buat kita titip jual di situ.
Terus nanti ngecek.
Dihitung habis berapa.
Terus tagih uangnya sesuai.
Dengan jumlah kicimpring yang terjual.
Tambah lagi kicimpring yang kita titip jual.
Kalau nggak laku, kita tarik semua.
Tapi takut Ceu Edo nggak ngerti.
Tanya sama suami Ceu Edo.
Sekarang terusin marut singkongnya.
Pintu pagar makin susah dibuka tutup.
Jadinya udah resmi keluar. Iya.

Sendiri. Imas gak mungkin sama Teh Kinasi juga.
Di rumahnya kan udah ada pembantu.
Gimana? Jadi ikut Teh Kinasih?
Teh Kinasih ragu-ragu.
Yaudah, gak usah.
Kalau nggak usah aku di mana?
Udah punya kerjaan baru belum?
Kalau belum, bilang aja belum.
Kita nikah aja dulu sambil proses aku nyari kerjaan lain.
Masih belum dapat kerja?
Saya ada lowongan kerja.
Saya nggak mau.
Jadi asisten dosen.
Asisten dosen di kampus ABC.
Saya punya dua mahasiswa, dua duanya perempuan.
Yang satu lagi namanya Jesse.
Gimana? Tertarik?
Ada apa, Kak Ubed?
Kamu hari ini nggak beli cilok?
Diza hari ini gak kuliah, jadi nggak bisa mampir ke sana.
Kalau ciloknya delivery mau?
Tunggu ya, nanti ciloknya ke Obet Delivery.
Mau kerjaan jadi asisten dosen?
Cirayam, Cirayam, Cirayam. Cirayam, Cirayam, Cirayam. Permainan sudah dimulai.
Kamu aja yang nentuin tempatnya.
Tadi saya ke sini.
Dia nawarin kerjaan jadi asisten dosen.
Dia itu punya obsesi mau jadi bos copet paling hebat di kota ini.
Pengen jadi bos copet yang paling banyak anak buahnya.
Terus dia ngebuka kampus Academy of Bandung Copet.
Di otak dia.
Kamu bilang Saeb udah normal, udah gak stres.
Saeb begitu justru karena dia udah normal.
Kamu mau terima tawaran dia?
Terus kayaknya dia nawarin Ubed.
Kamu lagi di mana?
Di rumah Dija.
Gak.
Silahkan.

Terima kasih.
Ini harga ciloknya berapa?
Terus sama ongkos deliverynya berapa?
Kan ciloknya udah ditukar sama es teh manis.
Es teh manisnya mah gak ada harganya.
Ciloknya juga bukan jualan.
Udah, gak usah mikirin Ubed.
Buat apa mikirin Ubed?
Ubed aja gak mau dibikinin sama kamu.
Mending mikirin saya.
Saya mah mau dipikirin sama kamu.
Bos.
Ada keperluan keluarga.
Terima kasih, Bos.
Ah, tahu aja.
Saya juga sama, suka ngelamun seperti kamu.
Iya, sama seperti kamu.
Kamu bisa nggak ngebujuk dia biar gak jadi pergi ke Jakarta?
Dia punya pertimbangan sendiri.
Pertimbangan yang matang.
Memangnya kenapa kamu mau dia batal ke Jakarta?
Kalau dia ke Jakarta, temen aku di Bandung berkurang satu.
Temen yang cantik.
Temen aja, nggak pakai yang cantik.
Yang kamu anggap pantas buat kamu gombalin.
Kamu jangan cemburu.
Dia bagian apa?
Enggak, tapi mungkin saingan kamu tuh manajernya.
Tapi kalau cinta mah Prita.
Pasti tetap milih saya, bukan milih manajernya.
Berarti belum pasti.
Dia udah tahu kalau kamu cinta sama dia.
Kamu belum ngomong atau ngasih kode?
Jadi tahap baru sampai mana?
Kalau kamu sama Imas udah sampai mana?
Saya udah ngajakin Imas nikah.
Tapi ada syaratnya.
Saya harus punya kerjaan baru, bukannya sekarang.
Kamu mau kerja apa?
Belum tahu atau nggak mau ninggalin kerjaan yang sekarang. Him, kamu kenapa? Malah nanya. Cek, kopinya hiji deui. Mangga. Kenapa pergi?
Kan udah tahu. Mau kerja yang lebih baik.
Semua ninggalin bisnis mereka yang lama.
Kamu betul semua.
Kecuali Kang Gobang.
Waktu dia bilang mau usaha lele.
Dia itu lagi bohong.
Nining pengen beli baju yang bagus.
Akang baru nyampe, belum turun dari motor.
Nining juga pengen cantik, pengen salon.
Akang baru nyampe.
Iya, Nining juga tahu.
Kamu yang paling tahu soal bisnis di terminal.
Kalau saya kan dianggap anak baru.
Tapi Gobang salah.
Kalau Cecep memang nggak disingkirin.
Soalnya memang bloon beneran.
Gak pernah sempat mikir.
Sibuk makan sama molor.
Gobang sekarang jadi bos di terminal.
Uang dari bis, dari angkot.
Nggak lagi disetor ke Kang Mus.
Waktu kamu sempat mau balik ke terminal.
Diambil orang-orang baru.
Mang Uu sama Bubun.
Nggak bakalan rewel.
Kalau kamu ngerasa dibohongi.
Kamu punya kesempatan buat ngebalas.

Aduh.
Ah.
kacep nggak lempar banjir
Awas.